Senin siang, MID serta rekannya RAR tertunduk usai ditetapkan tersangka terkait kasus penyalahgunaan narkotika.
Sebelumnya, MID dan RAR ditangkap Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Barat di kediamannya di kawasan Pejaten Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
pada Rabu 3 Agustus usai mengkonsumsi obat-obatan terlarang jenis alprazolam.
Dari pemeriksaan sementara, tersangka DOD mengaku sudah mengkonsumsi narkotika golongan 4 ini sejak satu tahun lalu untuk menunjang pekerjaannya sebagai manajer artis.
Penyalahgunaan narkotika oleh seorang manajer artis.
Di mana artis yang dia manajer ini cukup kita kenal di publik.
Saya rasa ini sudah dinaikkan juga beritanya.
Beberapa media online, yaitu Saudari Bunga Citra Lestari. Adapun waktu dan tempat penangkapan.
Penangkapan terhadap sang manajer artis ini dilakukan pada hari Rabu tanggal 3 Agustus tahun 2022 pukul 22.00 waktu Indonesia bagian Barat di rumah sang manajer artis.
Tersebut. Selain kedua tersangka, polisi juga menyita barang bukti 7 butir obat-obatan jenis alprazolam.
Telepon genggam, dan hasil tes urin yang menyatakan positif benzo, zat psikotropika golongan 4.
Kedua tersangka dijerat pasal 62 Undang-Undang RI Nomor 5 Tahun 1997 tentang psikotropika dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.